Pemerintah telah memberlakukan pembatasan operasi sejumlah transportasi di Jakarta bersamaan dengan penerapan PSBB.
Termasuk penyesuaian jadwal operasi dan jumlah penumpang di KRL.
Akan tetapi sejauh ini masih terjadi penumpukan penumpang di sejumlah stasiun.
Menanggapi kondisi ini, para kepala daerah penyangga ibu kota mengevaluasi kondisi yang terjadi dengan pihak KCI.
Pemerintah Kota Bogor menyebut dari hasil evaluasi ada dua pilihan yang diajukan selama masa penerapan PSBB.
Mereka mendesak KCI menutup total operasional Commuter Line Jabodetabek atau hanya beroperasi di luar jam sibuk. Artinya.
Para kepala daerah ini menyarankan kepada PT KAI maupun PT KCI yang ekstrimnya adalah menutup operasi selama 14 hari.
Tujuannya untuk menyelamatkan jiwa manusia ya, agar tidak terpapar oleh virus COVID. Itu dulu.
Kenapa harus ditutup? Karena resikonya terlalu besar.
Mereka akan melaksanakan PSBB hari Rabu. Sementara itu menurut Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan, masalah penumpukan penumpang KRL muncul karena masih ada perusahaan yang belum membatasi aktivitasnya. Jadi harapannya nanti akan sinkron dengan kalau jadi Jakarta. Tapi
Saya perlu garis bawahi bahwa selama perusahaan di Jakarta tidak mengurangi aktivitasnya.
Mereka akan terus masuk ke sini.
Jadi penumpukan-penumpukan ini terjadi bukan semata-mata karena mereka mau bepergian.
Tapi karena perusahaan-perusahaannya tidak mentaati di sini.
Karena itulah perusahaan-perusahaan ini akan dievaluasi, perusahaan-perusahaan ini akan diperiksa, dan bila tidak mentaati akan dapat sanksi.
Sejauh ini untuk mengantisipasi lonjakan penumpang, PT Commuter Line mengaku sudah mengoperasikan 5 kereta tambahan.
Selain itu, sejumlah warga mengaku tidak memiliki.
Opsi moda transportasi lain selain Commuter Line, padahal mereka masih harus bekerja di kantor.
Tim Liputan, CNN Indonesia.